dari melbourne mbak nana apa kabar
Oke, langsung dari Melbourne, Australia.
Prof Denny, Anda dilaporkan ke Barreskrim Polri oleh seseorang warga yang berinisial AWW.
Karena cuitan Anda di Twitter tentang informasi putusan MK, sistem pemilu tertutup ini dianggap informasi hoax.
Pertama, saya sudah biasa dilaporkan ke Bareskrim.
Sampai sekarang pun status hukum saya masih tersangka.
Karena tahun 2015 pernah ada yang melaporkan soal langkah saya untuk mereformasi pembayaran paspor payment gateway.
Sudah 8 tahun.
Bulan. Jadi ya ini bukan kali pertama lah ya.
Pada saat mentweet itu pun saya sudah mengantisipasi dalam setiap.
Dalam setiap tulisan, dalam setiap apa yang saya sampaikan di forum publik.
Saya sudah paham bahwa sebaiknya menggunakan pilihan diksi kata-kata yang tidak membuka ruang-ruang delik.
Itu sulitnya kita sekarang, bicara saja sudah bisa dibawa ke ranah hukum pidana.
Jadi saya sudah coba untuk memilih kata-kata bukan satu.
Karena ada makna rahasia.
Dan bisa dijadikan bocor.
Saya paham bahwa yang saya sampaikan itu bukan dari MK sumbernya.
Sehingga juga tidak bocor.
Kemudian saya mengatakan MK akan memutuskan.
Saya paham betul belum ada kesimpulan, belum ada keputusan.
Tapi ya itu sudah dilempar ke publik.
Dan kemudian itu dibahasakan bocor dan lain-lain.
Itu sudah pemahaman orang membacanya ya.
Saya sudah tidak bisa mengontrolnya lagi.
dari sisi saya
Dari sisi saya,
Siap saja ini kemudian dibawa ke ranah hukum.
Meskipun kalau saya sendiri dalam banyak kesempatan.
Terutama pada saat mengemban amanah sebagai Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Ya, atau pada saat berikan advice kepada Presiden SBY.
Sebagai staf khusus.
Kita selalu menghindar membawa persoalan persoalan itu ke arah hukum pidana.
Meskipun peluang-peluang dan dasarnya ada.
Karena kita paham bahwa berada dalam sisi kuasa itu memang.
Kesehariannya penuh dengan kontrol publik.
Salah satunya lewat kebebasan berbicara, berpendapat.
Saya siap menghadapi proses ini.
Meskipun sebenarnya tidak ingin negara juga masuk ke ranah pembungkaman.
Misalnya yang paling aktual, Mbak.
Dihadapi oleh Haris dan Fatia.
Ketika mengungkapkan sikap kritisnya kepada negara.
Jadi ketika Anda mencuit di Twitter pribadi Anda itu.
Anda sudah paham sekali ya.
Bahwa ada resiko resiko hukum yang akan menjerat Anda.
Ya, ujungnya adalah laporan di Bareskrim ini ya.
Ini sudah diprediksi ya, Prof Denny?
Bukan hanya cuit itu ya.
Saya kan banyak sekali menulis.
Melihat website kami.
Itu banyak artikel saya.
Yang mengkritisi sikap pemerintah.
Dan semua tentu ada risiko hukumnya.
Tapi saya berkeyakinan.
Bahwa harusnya yang namanya pendapat.
Yang namanya informasi.
Berbeda dengan korupsi.
Berbeda dengan perampokan.
Pembegalan, pencopetan, pembunuhan.
Itu tidak menjadi ruang atau ranah.
Masuknya hukum paksa negara.
Dalam hal ini pidana.
Karena itulah esensi.
Hak asasi manusia.
MK akan memutuskan tertutup.
Ini sebelumnya juga sudah bicara.
Tidak hanya di tweet ya.
Saya punya akun sosial media yang lain.
Tidak hanya di Twitter sebenarnya.
Saya ada Instagram.
Semua memang saya daya gunakan.
Apa apa yang ada di lembaga peradilan kita.
Ke dalam sorotan publik.
Sistem penegakan hukum kita belum ideal.
Atau negara lain yang.
Sistem peradilannya itu.
Memang menghormati logika logika hukum.
Tidak mudah diintervensi faktor non yuridis.
Apalagi praktik praktik mafia hukum.
MK punya sejarah.
Di mana hakim-hakim konstitusinya juga.
Mahkamah Agung bahkan sekarang.
Soalan mafia peradilan.
Jadi karena itu.
Advokasi masalah hukum.
Dan peradilan di tanah air.
Itu tidak bisa lepas dari.
Public campaign dan media campaign.
Membawanya ke dalam ruang terbuka publik.
Itu yang saya lakukan.
Dan itu yang.
Seringkali kami lakukan.
Untuk kemudian menghadirkan keadilan.
Dalam bahasa tren sekarang.
Jadi ini adalah.
Penjelasan kepada publik.
Dibawa ke Barreskrim Polri.
Apakah ini Anda melihat bahwa
Ada langkah pembungkaman.
Yang menjerat Anda?
Silahkan publik yang menilai ya.
Kalau saya menilaikan.
Kita itu kalau melihat.
Kontribusi terhadap putusan.
Tidak bisa setelah putusan dibacakan.
Karena berbeda dengan pengadilan lain.
Kasasi dan seterusnya.
Putusan MK itu.
Karena itu harus dihormati.
Saya menghormati putusan MK.
Mungkin ada satu dua catatan kritis.
Tapi tidak ada ruang.
Untuk tidak melaksanakan.
Untuk memberikan masukan.
Hanya di ruang-ruang.
Juga harus di.
Uangnya hanya sebelum.
Kalau terkait dengan pembungkaman dan lain-lain.
Tidak pada kasus saya.
Kalau kasus saya.
Kalau saya menilai.
Tapi saya memberi catatan.
Rekan rekan yang kritis.
Yang paling aktual adalah.
Yang sekarang sedang bergulir di pengadilan.
Menurut saya itu adalah salah satu contoh.
Pembungkaman terhadap teman-teman aktivis.
Kalau kepada saya.
Kita akan hadapi.
Kita akan tunjukkan bahwa.
Langkah yang justru.
Demokrasi pilihan rakyat.
Di situ saya punya preferensi.
Ketimbang kita kembali ke sistem.
Orde Baru yang tertutup.
Kita mempunyai relasi yang kuat dengan.
Dewan kita.
Dan kalaupun ini.
Saya tidak setuju.
Tapi saya siap untuk hadapi.
Anda khawatir bahwa pelaporan.
Akan menggeser atau menutupi isu tentang
Jadi isunya bergeser nih.
Yang mungkin belum diputuskan.
Ke laporan pidana kepada Anda.
Ini akan bergeser nggak?
Saya yakin publik bisa lebih fokus ya.
Tentu saya berharap juga.
Bahwa dalam seminggu ini.
Harap tidak terlalu lama putusan.
Itu mata publik.
Mengawasi dan memberikan atensi.
Kepada bagaimana putusan MK.
Bukan dalam maksud menekan.
Kalaupun menekan ini kan dengan pendapat.
Menekan dengan pendapat itu menurut saya.
Wilayah demarkasi yang harusnya diberikan ruang.
Kalau menekan dengan senjata.
Menekan dengan kekerasan.
Dengan sikap anarkis.
Itu tidak boleh.
Tapi untuk sistem penegakan hukum kita yang masih problematik.
Kalau kita memberikan.
Apa semacam kontrol lewat pendapat.
Harusnya itu masih diberi ruang.
Apakah ini akan bergeser?
Saya harap tidak.
Karena siapalah saya, ya kan?
Putusan MK ini.
Bagi sistem penegakan.
Peradilan sistem suara rakyat kita.
Demokrasi kita tentu itu lebih penting.
Ini sebetulnya banyak pertanyaan ya.
Yang muncul di publik.
Apa yang membuat Anda berani mengambil resiko?
Mengungkap informasi ini.
Meskipun tadi Anda katakan ini adalah advokasi publik.
Ada juga yang mengatakan ini ada kepentingan Anda.
Sebagai bakal caleg.
Dengan sistem pemilu tertutup akan merugikan Anda.
Anda bakal caleg dari Partai Demokrat nggak nih?
Sekarang saya dalam proses.
Sebagai daftar calon sementara.
Nomor saya nomor satu.
Nggak ada urusan dengan tertutup atau terbuka.
Sependek pengetahuan saya.
Ini untuk supaya publik tahu ya.
Sekaligus membantah itu.
Sependek pengetahuan saya.
Saya dicalonkan di daerah pemilihan.

Karena kemarin suara saya cukup signifikan.
Pada saat pemilihan gubernur.
Bagi saya tidak ada kesulitan.
Apakah tertutup, apakah terbuka.
Itu untuk membuktikan bahwa.
Ini murni untuk mendorong.
Sistem proporsional tetap terbuka.
Karena kalaupun saya nanti menjadi calon tetap.
Kalaupun, karena masih sementara.
Nggak ada urusan dengan itu.
Nah, saya tidak mengungkap itu.
Karena supaya tidak dianggap bias.
Tapi kalau sekarang disampaikan.
Ya, alhamdulillah saya bisa menyampaikan.
Justru menguatkan nawaitu saya.
Karena bagi saya, walaupun tertutup.
Tidak ada masalah kalau saya nomor satu juga.
Jadi kalau untuk nomor urut
Memang nggak ada masalah ya.
Untuk sistem pemilu tertutup atau terbuka.
Saya mau tanya lagi.
Sudah ada surat panggilan kepada Anda?
Dari Barreskrim untuk diperiksa?
saya belum dapat panggilan
Eh.
Saya belum dapat panggilan.
Dan mudah mudahan kita melihat polisi yang bekerja profesional.
Sebagaimana yang dikatakan juga beberapa kalangan.
Yang melihat ini sebagai satu proses.
Yang harusnya dilihat sebagai bagian dari.
Kebebasan berbicara dan kebebasan berpendapat.
Saya tentu saja tetap ingin masyarakat fokus.
Tidak beralih konsentrasi.
Melihat dan mengawasi Mahkamah Konstitusi.
Saya sih berharap ya.
Apa yang saya tweet itu malah tidak jadi kenyataan.
Jadi malah saya berharap.
Diskusi, rapat permusyawaratan hakim.
MK kemudian memutuskan.
Tidak melakukan langkah.
Di luar kewenangannya.
Karena kan ini kan.
Dan kita juga harus bijak.
Melihat bahwa prosesnya sudah berjalan.
Ada daftar calon sementara.
Yang sudah disusun.
Alangkah tidak bijaknya.
Sistemnya berubah di tengah jalan.
Karena itu saya berharap.
Ya, tetap diterapkan sistem proporsional terbuka.
Oh, dia ini ternyata keliru.
Justru memang salah satu niat.
Untuk membuka ini ke ruang publik adalah.
Tetap memberikan mandat masyarakat.
Rakyat memilih untuk.
Pilihannya lebih besar.
Dalam sistem proporsional terbuka.
Timbang dalam sistem proporsional tertutup.
Itu tergantung kepada nomor urut yang betul.
Lebih banyak ditentukan oleh.
Ya, terakhir Prof Denny.
Kalau misalnya nanti dipanggil oleh
Bareskrim Polri seperti apa?
Menghadapi kasus ini?
Tidak ada persiapan khusus.
Saya akan evaluasi saja.
Arah dari sekarang sampai nanti panggilan.
Apakah ini betul-betul proses hukum?
Ataukah bagian dari kriminalisasi ya?
Maaf saya menggunakan istilah itu ya.
Karena saya punya pengalaman tadi di awal.

Bersama-sama dengan Bambang Wijayanto.
Kami mengadvokasi satu perkara.
Dan akhirnya kita sama-sama ditersangkakan.
Jadi saya sekarang persiapannya.
Ada beberapa pihak.
Beberapa rekan dari LBH.
Teman teman yang pernah di LBH.
Kami sedang mengumpulkan ada.
Kalau nggak salah LBH apa PKBH Muhammadiyah.
Dan banyak lagi yang lain sedang diinventarisir.
Saya terima kasih lah.
Kepada rekan rekan yang bersedia.
Untuk menyampaikan dukungannya.
Abraham Samad lebih memilih.
Untuk berada di luar.
Untuk berbagi peran.
Begitu juga saya tadi berkomunikasi.
Dengan Pak Busyro Muqoddas dan lain-lain.
Jadi dukungan dari civil society.
Teman teman akademisi, LSM.
Bisa menjadi bagian dari.
Di Mahkamah Konstitusi.
Hak asasi manusia.
Kebebasan berbicara dan pendapat.
Yang tidak jarang.
Gampang sekali dihadap hadapkan.
Terutama kalau kita berbicara tentang
Di tahun-tahun menjelang pemilu.
Itu biasanya rentan.
Saya sadar itu tetap saya lakukan.
Insya Allah ini demi.
Yang tetap menghargai suara rakyat, suara pemilih.
Kita harapkan bahwa laporan Anda.
Laporan terhadap Anda.
Di Barreskrim Polri ini.
Tidak ada embel-embel laporan politis.
Kita lihat nanti bagaimana proses hukumnya.
Sekali lagi kebebasan berpendapat.
Warga negara harus dihormati.
Dan semoga dari kepolisian.
Bisa melihat ini dengan lebih jernih.
Dan kita tunggu keputusan akhir.
Dari 9 hakim Mahkamah Konstitusi.
Apakah seperti yang diprediksi?
Oleh seorang Denny Indrayana atau justru berbeda?
Sekali lagi palu Hakim MK.
Yang akan menentukan masa depan demokrasi kita.
Terima kasih sekali.
Mantan Wamenkumham Republik Indonesia.
Sekaligus pakar hukum tata negara Prof. Denny Indrayana.
Sudah bergabung dari Melbourne, Australia.
Sehat selalu, Prof Denny.